Kita awali dari Sulawesi Tenggara, banjir menerjang wilayah Kabupaten Konawe Utara.
Selain menghancurkan rumah-rumah warga, sejumlah jembatan utama penghubung jalur Trans Sulawesi terputus.
Belum diketahui adanya korban jiwa, namun akibat bencana ini ribuan warga terpaksa mengungsi.
Banjir yang menerjang wilayah Konawe Utara menyebabkan putusnya akses transportasi darat di wilayah itu.
Puluhan rumah dilaporkan hancur akibat terseret arus.
Sejumlah jembatan utama penghubung antar provinsi Sulawesi Tenggara dan Sulawesi Tengah.
Yang ada di Kecamatan Asera, Konawe Utara juga terputus akibat diterjang banjir.
Sejauh ini belum dilaporkan adanya korban jiwa. Sementara itu pemerintah Kabupaten Konawe Utara.
Masih terus melakukan pendataan dan evakuasi warga yang menjadi korban banjir.
Ribuan warga korban banjir telah diungsikan ke lokasi yang aman. Tingginya curah hujan.
Selama sepekan terakhir diduga kuat.
Menyebabkan sungai-sungai yang ada di wilayah itu meluap.
Dugaan sementara banjir ini terjadi akibat kerusakan hutan yang sangat parah.
Di wilayah itu menyusul adanya aktivitas pertambangan dan pembukaan lahan kelapa sawit secara besar-besaran.
Untuk upaya kita di sini di Konut, kita turunkan 25 personil.
Dengan menurunkan peralatan perahu karet ada 3 unit untuk membantu masyarakat kita di sini.
Dan upaya-upaya kita masuk di desa-desa yang memang ketinggian air 1 sampai 2 meter.
Yang mana pemindahan atau evakuasi masyarakat yang sulit.
Dan hingga sore hari ini kita sempat mengevakuasi sekitar 25 KK.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini di Konawe Utara, kami sudah terhubung dengan Bupati Konawe Utara,
Ruksamin melalui sambungan telepon. Selamat malam Pak Bupati.
Pak Bupati, boleh diinformasikan bagaimana kondisi terakhir di Konawe Utara sendiri?
Daerah daerah mana saja yang paling sulit menghadapi bencana ini?
Terima kasih. Perlu kami sampaikan bahwa saat ini di Kabupaten Konawe Utara
Terjadi banjir akibat hujan yang dimulai tanggal 31 Mei.
Dan banjir dimulai pada tanggal 2 Juni.
Dan saat ini sudah menenggelamkan 6 kecamatan dan 28 desa dan kelurahan se-Kabupaten Konawe Utara.
Perlu kami sampaikan juga bahwa rumah yang hanyut untuk yang terdata saat sekarang ini.
Berjumlah 72 rumah, jumlah korban sekitar 1.091 KK terdampak banjir.
Atau 4.190.

Ini update data sampai dengan jam 13 siang tadi.
Sebentar ini kami masih menunggu lagi karena masih tingginya curah hujan.
Yang mengakibatkan air semakin naik.
Dan sebentar ini kami sementara menunggu informasi jam 8 untuk kita update data terbaru.
Jembatan sudah dua yang hanyut.
Jalur transportasi utama yang menghubungkan antara Sulawesi Tenggara dan Sulawesi Tengah.
Terputus total, ditambah 8 jalan yang terendam sehingga tidak dapat dilalui.
Dan satu jembatan yang susah sekarang sudah terputus.
Pak Bupati, apakah ada laporan korban jiwa misalnya dalam bencana ini, Pak?
Alhamdulillah sampai saat ini belum ada korban jiwa karena pada tanggal 2 itu juga.
Polri, Basarnas, dan lembaga kemasyarakatan yang lainnya untuk membantu.
Dan seluruh warga Konawe Utara, sehingga alhamdulillah sampai saat ini tidak ada korban jiwa.
Dalam distribusi bantuan atau evakuasi, kendala paling sulit apa Pak yang ditemui?
Otoritas terkait di lapangan, Pak?
Saat ini yang kami layani langsung itu baru dua kecamatan, yaitu Kecamatan Andowia
Dan Kecamatan Asera.
Untuk Kecamatan Oheo.
Kecamatan Langgikima, Kecamatan Landawe, dan Kecamatan Wiwirano.
Sampai saat ini, staf saya yang menuju ke sana, yaitu sekretaris ini belum kembali.
Karena terputusnya jalur komunikasi, terputusnya jalur informasi.
PLN tidak ada yang menyala, sehingga sampai saat ini kami belum mengetahui.
Tadi barusan kami dapat informasi dari salah satu camat yang mewakili di empat kecamatan itu.
Yang juga semakin naik air dan sudah terendam banjir.
Jadi kurang lebih ada 4 kecamatan yang masih terisolasi, belum bisa masuk bantuan ke sana, Pak ya?
Bantuan sudah ada yang pernah kami kirim pada tanggal 2 pada saat surutnya sedikit air.
Tapi untuk setelah itu, ini hari juga direncanakan tiba helikopter dari BNPB.
Namun karena cuaca yang sangat buruk sehingga mendarat di Tinanggea, Kabupaten Konawe Selatan.
Insya Allah besok pagi sudah akan menuju ke Konawe Utara.
Dan kami juga sudah kedatangan tim dari Brimob Sultra sebanyak 31 personil sementara sudah di lapangan.
Dan satu SSK TNI dari 725, alhamdulillah sudah berada di tempat untuk mengevakuasi warga.
Dan sekaligus akan memberikan bantuan kepada, dan ini kami pusatkan kepada 4 kecamatan yang sama sekali kami belum bisa ke sana.
Baik, Pak Ruksamin, terima kasih atas informasinya. Kami
Juga turut berdoa dan juga berharap evakuasi dan juga distribusi bantuan bisa berjalan lancar di Konawe Utara.
Terima kasih Pak Bupati.